Dan berikutnya pemirsa, kami akan mengajak Anda untuk memantau kondisi terkini arus mudik di hari kedua Lebaran dari pintu tol Cikampek Utama dan jalur arteri selatan di kawasan Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ya, pertama kita akan ke pintu tol Cikampek Utama. Sudah ada rekan kami Nindya Yuwono di sana. Halo, selamat pagi Nindya. Bisa Anda ceritakan kira-kira bagaimana kondisi di pintu tol Cikampek Utama pada pagi ini, Nindya?
Selamat pagi Farhanisa dan juga Bram. Saat ini saya berada di dekat gerbang tol Cikampek Utama, tepatnya di kilometer 70, untuk melaporkan kondisi arus lalu lintas di hari pertama setelah 2 hari kemarin Lebaran.
Dan bisa dilihat kondisi di belakang saya, ini memang bisa dilihat kondisinya cukup lancar dan tergolong lengang begitu, karena memang masih sampai hari ini, sampai pagi ini masih didominasi kendaraan yang mengarah ke Palimanan.
Meskipun kondisinya terbilang cukup lancar.
Dan untuk informasi yang kami dapatkan, data dari Jasa Marga yang ada di sini, hingga pukul 5.30 atau jam setengah 6 pagi tadi, kendaraan yang mengarah ke Palimanan ini sebanyak lebih dari 57.000 atau lebih tepatnya di 57.825 kendaraan yang mengarah ke Palimanan.
Sedangkan kendaraan yang mengarah ke Jakarta ini hanya sekitar 30.000 lebih atau lebih tepatnya di 30.324, Farhanisa.
Dan juga Bram. Jika kita melihat dibandingkan dari hari pertama dan hari kedua Lebaran kemarin, memang kondisinya relatif sama begitu, masih didominasi kendaraan yang mengarah ke Palimanan daripada ke arah Jakarta untuk tol sepanjang tol Jakarta Cikampek. Dan sebenarnya untuk jika kita pantau kondisi dari Jakarta menuju kilometer 70 ini, jika kita melihat kemarin
Sebagai contoh begitu, kami melakukan perjalanan, memang ada beberapa titik krusial yang hingga saat ini masih harus diwaspadai untuk pengguna jalan yang ada di Jakarta Cikampek hingga kilometer 70 ini, yaitu titik-titik untuk menuju beberapa rest area.
Salah satunya di kilometer 57 begitu.
Karena memang masyarakat masih banyak yang akan beristirahat menggunakan rest area.
Jadi sebelum kilometer 57 ini hingga, maksud saya dari kilometer 47 hingga kilometer
Pengguna jalan menggunakan rest area diharapkan agar tidak menggunakan lama-lama begitu rest area maksimal 30 menit untuk menghindari kemacetan.
Selain itu, Farhanisa dan juga Bram, selain titik-titik krusial di rest area, ini kita memantau di gerbang tol Cikampek Utama ini membuat ada kepadatan.
Kemarin malam, ini masih banyak pengguna jalan yang mengisi penuh tol begitu, sehingga terjadi sedikit.
Dari itu, pengguna jalan yang akan melakukan perjalanan dari Jakarta Cikampek ini diharapkan mengisi penuh untuk saldo e-tolnya.
Kita berbicara mengenai arus balik ini.
Untuk hari ini, Ranisa dan juga Bram, kita masih belum mendapatkan informasi terkait kontraflow yang akan dilakukan di sini.
Tapi jika kita mencontoh.
Kemarin kepadatan jadi dari siang hingga sore.
Bisa dikatakan kalau kemarin kontraflow dilaksanakan dari jam
12 hingga jam 5.
Dan ini menggunakan jalur yang ke arah.
Untuk digunakan arah Palimanan baik.
Gunakan satu jalur ataupun dua jalur mobil begitu.
Juga Bram, masyarakat diimbau untuk menghindari tanggal-tanggal krusial.
Seperti tanggal 6, 7, dan 8.
Karena informasi yang kami dapatkan dari Kakor Lantas Polri.
Irjen Pol Firman Santiabudi bahwa memang tanda tangan krusial ini ada di tanggal 6.
Dan 8.
Bahwa memang masyarakat dihimbau untuk menghindari.

Memang cuti bersama.
Nanti kami akan update lagi informasi dari lokasi Anda.
Nah, kita bergeser sedikit ya.
Dari utara ini ke jalur mudik di jalur arteri selatan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani.
Yang saat ini berada di kawasan Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ya, selamat pagi Mita.
Bagaimana pantauan Anda terkait arus mudik
Di Cileunyi. Silakan dengan laporan Anda, Mita.
Ya, selamat pagi Bram dan juga Farhanisa.
Untuk kondisi lalu lintas di area Tol Cileunyi.
Saat ini memang dapat terlihat di belakang saya ini cukup lengang ya.
Ini karena menurut Jasa Marga untuk dari pukul 12 malam hingga sekitar pukul 9.
Memang biasanya dari hari Lebaran kemarin, beberapa hari kemarin sampai dengan saat ini diperkirakan.
Masih akan tetap landai.
Menurut data dari Jasa Marga, biasanya volume kendaraan yang keluar dari tol Cileunyi dari arah Jakarta.
Itu meningkat dari pukul 9 hingga pukul 10.
Nah, untuk catatan kemarin saja itu ada sekitar 2.255 kendaraan yang keluar dari pintu tol Cileunyi ini.
Untuk dari pukul 9 sampai dengan pukul

Jam-jam yang lain itu untuk
Jumlah kendaraan yang keluar dari tol Cileunyi hanya sekitar 1.000 kendaraan seperti itu.
Farhanisa dan juga Bram.
Nah, walaupun kondisi saat ini masih terlihat lengang di daerah Cileunyi,
Tapi untuk kemarin malam sekitar pukul 8 hingga pukul 12 malam.
Dari arah Cileunyi menuju daerah Nagreg itu tampak volume kendaraan yang padat.
Seperti itu ramai lancar.
Namun memang tidak menyebabkan sampai kendaraan berhenti total seperti itu.
Nah, menurut Kapolresta dari Kapolresta Bandung,
Apabila memang terjadi kepadatan hingga menyebabkan kendaraan berhenti total.
Nanti akan dilakukan pengalihan arus.
Seperti itu dari arah Nagreg yang sudah melewati Nagreg di daerah Limbangan ke daerah Kadungora Leles.
Nah, Farhanisa dan juga Bram,
Memang untuk kawasan Cileunyi sendiri ini memang merupakan salah satu titik kemacetan yang sering terjadi di daerah sini.
Karena memang untuk daerah Cileunyi sendiri itu merupakan tempat keluar untuk menuju daerah jalur selatan.
Atau untuk mengarah ke jalur tengah seperti Sumedang, Cirebon, dan yang lainnya.
Namun untuk ke jalur selatan sendiri itu banyak digunakan pemudik untuk yang mengarah ke Garut.
Ke Tasik, dan juga Cilacap, Jawa Tengah.
Nah, untuk prediksi arus balik sendiri ini diperkirakan akan berlangsung dari hari Jumat minggu ini sampai dengan hari Minggu.
Seperti itu, Bram dan juga Farhanisa.
Iya, itu dia tadi Mita Handayani yang melaporkan dari Arteri Selatan di kawasan Cileunyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Dan sebelumnya juga ada Nindya Yuwono yang melaporkan langsung dari pintu tol Cikampek Utama.
Terima kasih teman-teman, selamat bertugas kembali, stay safe.